Baik, setidaknya lebih dari 50% wajib pajak yang berada di bawah.
Cerita dulu dikit lah, mungkin awal karir dulu gimana ya.